Mahkamah Agung bekerjasama dengan Badan Pembinaan Hukum Nasional BPHN Kemenkumham.
Kembali mengadakan Paralegal Justice Award 2024.
Kegiatan yang diikuti 300 kepala desa dan lurah di Indonesia ini diharapkan dapat membantu menyelesaikan berbagai persoalan hukum di daerahnya masing-masing.
Paralegal Justice Award 2024 digelar di Auditorium Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia, Cinere Limo, Depok, Jawa Barat.
Selain melibatkan Mahkamah Agung dan Badan Pembinaan Hukum Nasional Kemenkumham,
Kegiatan yang kedua kalinya ini juga melibatkan Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Desa PDTT, dan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Kegiatan ini merupakan pemberian anugerah kepada kepala desa lurah yang telah berperan aktif dalam menyelesaikan setiap perkara di masyarakat secara non-litigasi dan inklusif.
Nantinya, 300 kepala desa atau lurah ini akan diberikan penguatan kapasitas dan pengetahuan soal penyelesaian sengketa permasalahan hukum di masyarakat melalui kegiatan Paralegal Academy.
Paralegal Justice Award sendiri bertujuan untuk mengundang para kepala desa, para lurah yang mempunyai prestasi di dalam menyelesaikan sengketa yang ada di daerahnya masing-masing.
Dalam rangka untuk mengefektifkan program justice, access to justice, dan termasuk bagaimana menghadirkan kepala desa.
Yang selama ini memainkan peranan sentral dan strategis untuk membantu menyelesaikan konflik-konflik sosial dan konflik-konflik hukum di masyarakat.
Tentu pada level kalau itu misalnya di ranah pidana yang ringan.
Kegiatan digelar untuk menghidupkan kembali peran kepala desa dan lurah sebagai hakim perdamaian adat dalam menangani perkara hukum di desa sesuai dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.